Mah, minta uang dong.
Kamu minta uang terus sih, Bob.
Hobi kan mau latihan futsal, mah.
Nggak ada ongkosnya.
Nih, kalau mau minta uang.
Bantuin dulu Mama cuci piring.
Babe mau ikut ke rumahnya Bu Mas Tuti.
Emang rumahnya di mana, Mai?
Kagak dah, gue pulang aja.
Topraknya, Mas. Ayo.
Lu dateng, duduk, langsung diem.
Gue pikir ada masalah.
Eh, kalau lu bingung diomongin.
Kali aja ada jalan keluarnya.
Boleh saya minta kopinya satu?
Ya entu yang gue demen.

Kagak ngomong apa-apa.
Aja. Gue lapar nih, mau makan. Es cendol.
Kagak, Kas.
Jak.
Eh, tiga atuh, Jak.
Sekalian buat bapak saya.
Kang, ini yang dibungkus, Kang.
Ini bayarnya dua aja.
Ojak mah bayar sendiri.
Tis, lo duluan.
Makasih ya, Mas Indro.
Takut ojak kenapa-kenapa.
Kalau di sini ada yang jualan.
Kalau lu makan sop kambingnya gurih.
Dagingnya juga empuk.
Naik sepeda juga bisa.
Pom bensin di depan Gang Sono lo tahu gak?
Terus lurus di sebelah tukang fotokopi.
Ulu, saya teh masih bingung, Pak Haji.
Lo tahu yang gedung cat kuning semua nggak?
Saya mah belum pernah ke sana tuh, Pak Haji.
Kira-kira 100 meter dari pom bensin.
Memang ada gitu.
Ah, saya mah belum pernah lihat.
Lu udah pernah ke sono belum?
Gue salah ngasih tahu lu.
Jangan marah atuh, Pak Haji.
Pokoknya 100 meter dari situ ada gedung cat warna kuning.
Di seberangnya ada tukang fotokopi.
Nah, di sebelah tukang fotokopi, di situ tukang sop kambing Betawinya.
Nggak ke mana-mana, Kong.
Bikinin gua kopi sana.
ini tau peraknya bang
Sekalian aja ya, Bang.
Bubur kacang hijaunya satu.
Jangan lupa kacang hijaunya setengah.
Sama ketan hitamnya juga setengah.
Abang udah tahu kok.
Makan di sini.
Ya, Bang.
Kan Alia mau makan bubur.
Buburnya gak jadi dimakan di sini deh.
Makan nasi dulu ya.
Biar lambungnya nggak perih.
Makan dulu, Pak.
Ini teh apa, Tis?
Maunya juga sop kambing Betawi, bukan ketoprak.
Bapak teh gimana sih, Pak?
Bapak mah maunya sop kambing Betawi.
Yaudah tuh.
Ini Bapak beli sendiri.
Makasih ya, Tis.
Kamu minta uang terus sih, Bob.
Bobby kan mau latihan futsal, Ma.
Nggak ada ongkosnya.
Nih, kalau mau minta uang, bantuin dulu Mama cuci piring.
Jak, si Pur ke mana ya, Jak?
Kok dia nggak ke sini?
Ya kan tadi lo denger sendiri, abis makan ketoprak dia langsung pergi.
Mana gue tahu, kan gue juga belum ketemu sama dia.
Saya mah bingung, Jak.
Kenapa ya si Pur nggak ke sini?
Kita juga kemari.
Bang, es cendol 10 bungkus ya.
10 bungkusnya sama semua kan?
Ada acara kantor, Mas?
Iya, ada yang ulang tahun.
Kenapa kagak traktir bubur kacang hijau aja?
Bukan saya yang ulang tahun.
Tis, kita doain aja dah.
Supaya Pur kayak dulu lagi, pengen bunuh diri.
Ayo atuh, Jak.
Kata kamu mau doain si Pur.
Di rumah Ibu Mas Tuti.
Ojak di pangkalan, Mak.
Ojak anterin dah.
Tis, lu bawa dah.
Juga dah. Udah sepi. Mudah-mudahan ketoprak.
Cendol manis dingin.
Doain juga dah.
Biar ketoprak lo banyak yang beli.
Det, Det, tunggu, Det.
Iseng di sini sendirian.
Lu mau ke mana sih dari tadi mundar mandir tapi kagak ke pangkalan?
Suka-suka gue, Jack.